Selasa pagi, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan kehormatan utusan khusus.
Perserikatan Bangsa-Bangsa untuk Inklusi Keuangan, Ratu Maxima dari Belanda.
Kunjungan kehormatan tersebut berlangsung di Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Presiden didampingi sejumlah menteri seperti Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution, Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Dan Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Pertemuan kali ini membahas program layanan perbankan dengan basis kartu atau rekening.
Untuk mendukung akses keuangan bagi masyarakat seperti modal usaha kecil.
Layanan kesehatan BPJS Kesehatan, hingga beasiswa pendidikan.
Jadi kunci nanti, dan ini kita terus harus perbaiki. Yang kedua, menyederhanakan izin-izin yang membuat kita ruwet.
Tadi sudah kita diskusikan juga dengan Bapak Ibu Ratu Maxima.
Dua hal ini kalau kita bisa selesaikan, ini akan mempercepat inklusi keuangan kita.